Bye-bye lo diajakin ngebut sama si.
Mohon ditunggu ya, Bu.
Mas, menunya tolong ditinggal aja deh.
Siapa tahu nanti ada tambahan pesanan makanan ya.
Mama gak salah.
Tadi mama pesennya banyak banget loh.
Ya udahlah ya.
Bisa kok, kamu tenang aja.
Kan calon suami kamu dan calon mertua kamu itu crazy rich level sultan.
Pasti dia yang bayar kok, bukan mama.
Ada di sini tamu saya atas nama Bu Hilda.
Terima kasih ya.
Om Herman mana sih, Mam?
Tahu lama banget nih.
Sudah lama menunggu?
Oh, enggak, belum lama menunggu kok.
Silahkan duduk, Mas.
Mas mau langsung pesen makan atau minum?
Saya langsung ingin membahas soal rencana ulang tahunnya Boy.
Jadi ulang tahunnya Boy, saya harap undangannya sudah bisa disebarkan.
Apalagi buat temen temennya.
Dan juga teman kampusnya.
Dan yang terpenting adalah.
Undangan untuk klub motornya Boy.
Iya om, om tenang aja.
Untuk masalah undangan.
Aku bisa langsung urus dan aku bisa.
Om, yang penting adalah.
Boynya gimana? Dia bisa datang, Om?
Kata Sila deh, Mas, yang penting itu.
Boy. Soalnya ini kan special party.
Untuk dia, Boy itu harus ada.
Gimana, Mas Herman bisa bantu?
Bu Hilda dan juga Sila nggak usah.
Khawatir. Saya udah telepon.
Boy kok. Jadi dia.
Itu kemarin pergi dari rumah.
Bukan dia karena marah sama saya.
Hanya karena dia ingin.
Menunjukkan sikap mandirinya ke saya.
Jadi saya yakin sekali.
Pulang di saat ulang tahunnya nanti.
Ini semua salah saya kok.
Dan saya udah ceritakan semua sama Boy.
Boy.
Saya kurang beri perhatian sama dia.
Ya, mungkin itu yang menyebabkan dia kecewa.
Hal yang saya sudah jelaskan.
Juga kalau saya selama ini.
Bekerja keras agar.
Boy itu bisa memiliki segalanya.
Bau uangnya kecium.
Boy pasti punya banyak.
Warisan dari Mas Herman.
Apalagi Boy itu kan anak satu-satunya.
Kalau Sila menikah.
Pasti dia juga akan bisa.
Saya juga yakin Boy juga.
Papahnya. Dan saya juga yakin.
Kalau Boy rasa dan.
Perasaannya sudah tenang pasti akan.
Kembali ke rumah kok. Mas Herman.
Gak usah khawatir. Saya.
Mama Hilda dan juga Sila.
Pokoknya untuk membantu Mas.
Terima kasih banyak ya.
Atas waktu kalian sudah banyak membantu.
Om gak usah makasih, aku emang seneng.
Dan tulus kok ngelakuin ini untuk Boy.
Pesan makanan dulu ya.
Dan minuman ya. Nggak usah.
Bukannya kamu hari ini juga ada janji?
Dengan seseorang di restoran yang sama.
Diatur. Soalnya dari tadi.
Kan Mas, begitu sampai di sini kita langsung.
Membahas hal yang berat-berat, belum makan belum minum loh.
Pesenin ya, panggilin ya.
Waitersnya ya. Maaf, Indah.
Saya harus buru-buru karena.
Saya punya klien penting yang menunggu di.
Kantor karena saya harus meeting sekarang.
Oke. Jadi saya pamit.
Duluan ya. Hati-hati di jalan ya, Mas ya.
Thank you ya. Sama-sama.
Om Herman kan pergi.
Ya udah, nggak usah.
Khawatir. Lagian kan mama kartu kreditnya.
Juga limitnya ratusan juta kok, tenang aja.
Kalaupun memang sampai nanti.
Nggak cukup ya udah.
Mama pinjam ya kartu debit kamu.
Cuci piring sendiri. No, I don't want.
Tadi gue perhatiin.
Kayaknya seru banget lo ngobrol.
Berdua sampai ketawa-ketawa gitu.
Sama Mondi maksudnya?
Ya iyalah, sama siapa lagi?
Mondi, cuman karena dia itu kaku banget orangnya.
Makanya gue lebih.
Sering ngetawain dia.
Oh, gue tau, jangan-jangan lo naksir ya sama dia.
Ya gue sih bercanda.
Tapi kalau beneran juga gak apa-apa.
Oh, udah ngaku aja bilang sama gue.
Gak ada yang larang kan?
Nih ya, meskipun gue sama dia udah berdua.
Terbang ke bulan, sampai lintas.
Galaksi, ngelewatin matahari pun.
Gue gak bakal bisa bersatu sama tuh orang.
Kalau udah jodoh, jangankan ke bulan.
Sampai ke lintas galaksi.
Nembus dunia lain juga pun bisa.
Lo jodoh sama dia.
Gak usah doa-doain gue jodoh sama dia ya.
Iya, gue lupa. Gue harus ngasih bukti pendaftaran ke si Boy.
Biar dia gak bisa nolak ikut lomba putra putri kampus di Jakarta.
Ya iyalah sekarang, masa iya besok?
Karena gue mesti nyari materi tugas di perpus.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu gue cari sendiri aja ya.
Bye-bye lo diajakin ngebut sama si Boy.
Udah deh, udah deh. Ah. Hah, Mam, 2 juta.
Mama, Mama, ada uangnya.
Kamu tidak boleh.
Kamu harus tetap T to the 9.
Saya mau nanya dong, di sini ada promo diskon nggak?
Menggunakan kartu kredit Pesona Bank.
Untung saya kartunya ada.
Baik, mohon ditunggu ya, Bu.
Aduh, tiba-tiba berubah panas ya.
Panik, deg-degan nih.
Mama sih pesennya.
Ih, mana mama tahu.
Maaf, Bu, kartunya udah kalian.
Oh, sebentar ya.
Masih banyak kok kartu yang lain.
Masa ya nggak cukup sih?
Baik, mohon ditunggu ya, Bu.
Kalau nanti sisi mama itu nggak di accept lagi gimana?
Mama nanti palingan pinjem kartu debit kamu.
Kalau sampai di decline lagi.
Maaf kan udah nabung. Oh ya.
Maaf Bu, kartu ini juga di-decline.
Tas kamu bawa sini cepetan.
Kamu mau disuruh cuci piring?
Gimana dong?
Kalau dia is
Masa iya dia kena kelempar?
Sama tas yang agak berat dan mahal.
Kamu itu tiba-tiba dia is dead, gak mungkin.
Ma, tapi kan ini isinya banyak banget.
Ini berat banget loh.
Aduh, gimana? Oh, apa kita kabur aja?
Kita kabur, kabur, kabur.
Mau jadi dibayar nggak, Bu?
Jadi, jadi, jadi.
Sebentar ya, Mas. Nah, ini.
Ini semua gara-gara mama sih.
Kamu salahin tuh calon mertua kamu.
Tiba-tiba pergi gak mau makan. Ye.
Mama sih sosok jadi pengacara.
Pengangguran banyak acara, emang bener kan?
Wah, gue tahu nih suaranya.
Eh, tadi lu minta temenin gua beli obat.
Ada mata ikannya. Ayo kita beli yuk.
Eh, bentar, bentar, bentar, bentar. Nih ya, yang pertama.
Kutil sama mata ikan itu beda.
Yang kedua, lu kali yang kutilan.
Kenapa jadi gua?
Gini nih orang kalau nggak sekolah.
Nggak paham.
Oh, itu maksudnya.
Iya, pundak lu kan kutilan ya.
Ya, gue doain cepetan numbuh ya kutilnya.
Kenapa nyamperin gue?
Ger banget jadi orang.
Gue nyamperin lo karena ini nih.
Ini adalah bukti pendaftaran.
Lo sama gue untuk masuk.
Lomba putra putri kampus.
Lu daftarin gua?
Sama lu ngapain lu tadi ada di dekat
Ruang admin. Jadi lo ambil data-data.
Gue di sana kan. Pokoknya sekarang.
Lo siap-siap aja karena acaranya minggu depan.
Lu nyuruh gue siap-siap, gue gak mau.
Ini namanya pemaksaan. Ogah banget gue ikut kayak ginian.
Eh, lo kira gue mau banget.
Kesenangan banget gue ikut ginian.
Gue juga ogah kali, apalagi partnernya.
Lo, gue tuh udah muak banget, tau gak?
Gue bertanggung jawab untuk nyelesain semua ini.
Kalau nggak mau terserah.
Gue tetap pada pendirian gue gak mau.
Ini kan cuma modus lo doang biar deket sama gue.